Video yang menjadi viral di media sosial memperlihatkan sekelompok orang yang diduga penagih utang mengadang sebuah mobil di depan gerbang tol Koja Barat, Koja, Jakarta Utara pada Kamis pekan lalu.
Terdengar perdebatan antara para pengadang dan seorang pria berseragam TNI yang duduk di bangku kemudi yang mengatakan akan mengantar penumpang ke rumah sakit.
Menanggapi peristiwa tersebut, Kodam Jaya memastikan Sersan 2 TNI Nur Hadi hanya menolong pengemudi yang membawa penumpang menuju rumah sakit.
Peristiwa itu bermula saat Nur Hadi mengetahui terjadinya kemacetan akibat aksi para debt collector yang hendak menarik mobil.
Di perjalanan debt collector pun mengikuti mobil yang disopiri Nur Hadi itu.
Namun lantaran tidak menguasai kendaraan metik di tengah perjalanan, ia mengembalikan kemudi kepada pemiliknya.
Pada saat Nur Hadi hendak berpindah ke kursi penumpang, terjadi tarik-menarik kunci kendaraan antara pemilik mobil dan para debt collector.
Setelah kita cek, rupanya.
Tidak ada kaitannya sama sekali, karena betul-betul Serda Nurhadi hanya ingin membantu untuk tidak terjadi kemacetan.
Yang kedua untuk membantu agar masyarakat sedang kesulitan.
Debt collector telah ditetapkan menjadi tersangka yang dijerat dengan pasal melakukan perbuatan tidak menyenangkan dan pencurian memberatkan.
Koordinator Debt Collector HL mengakui dan menyesali perbuatannya dan bersama rekan-rekannya.
Siap bertanggung jawab secara hukum.
Meski permohonan maaf telah disampaikan, proses hukum tetap berjalan.
Ke-11 debt collector terancam hukuman penjara maksimal 9 tahun.
Mengutip pernyataan Ketua Umum Asosiasi Perusahaan Pembiayaan Indonesia, Suwandi Wiratno,
Ada 4 syarat yang harus dipenuhi debt collector dalam menagih hutang.
Pertama, membawa surat kuasa untuk melakukan eksekusi.
Kemudian membawa sertifikat fidusia atau perjanjian utang piutang.
Lalu membuat surat somasi yang menyebut debitur telat membayar.
Yang terakhir, debt collector harus memiliki dan membawa sertifikat dalam menagih hutang.
Tim Liputan CNN Indonesia.